Ini gini caranya ya. Coba bisa nggak? Pelan-pelan, pelan-pelan.
Di tempat ini masih dengan Kebiasaan ya. Kan saya udah mandi.
Ini semua gara-gara lo ya.
Ini semua gara-gara lo, semua orang gak peduli sama gue.
Bahkan Nino aja udah ninggalin.
Lo gak akan sendirian lagi, Sa.
Nggak akan kesepian lagi.
Gue akan selalu jagain lo, Sa.
Gue bakal.

gue akan selalu ada untuk lo
Gue makin gak sabar buat ketemu sama lo.
Ini ada surat untuk Anda.
Gue harus lebih berhati-hati kayaknya.
Izin dulu ya.
Bapak, Pak, tinggal dulu, Pak.
Hah, ini mah kecil melati.
Udah pasti ada masalah.
Burung kuntul di atas batu.
Besok kita belajar lagi.
Terima kasih banyak ya, Miss ya.
Udah ngajarin Rena hari ini di rumah.
Saya permisi dulu ya, Bu Andin.
Capek nggak belajarnya di rumah?
Maaf mengganggu sebentar, Bu.
Ya, ada apa, Pak?
Sebelumnya saya mohon maaf banget ya, Bu.
Harus pulang dulu, Bu, ke Cikarang.
Karena saya barusan tadi dapat kabar.
Kalau ayah saya.
Sedang sakit, Bu.
Dan yang ada di sana tinggal.
Adik perempuan saya yang masih remaja, Bu.
Dan dia bingung.
Astagfirullahaladzim.
Semoga bapak kamu cepat sembuh ya.
Terima kasih, Bu.
Eh, tunggu sebentar.
Tunggu di sini dulu ya.
Terima kasih, Bu Andin.
Mungkin itu gak seberapa.
Tapi mungkin aja bisa membantu.
Kalau ada perlu apa-apa tinggal langsung hubungi saya lagi aja ya.
Semoga papa kamu cepat sembuh.
Terima kasih, Bu.
Semoga semuanya baik baik aja.
Ma, jadi kan bikin kuenya?
Terapinya udah selesai.
Aku berdiri aja, Pak, aku jalan.
Kamu kan belum kuat.
Gak apa, aku gak mau tergantung di kursi roda terus, Pak.
Ya Pak, tolong bantu pegang.
Oh ya Pak, aku masih ada perlu di sini.
Coba jalan dulu, Pak.
Lepasin aja biar aku sendiri, Bu.
Kamu kan belum kuat banget, no.
Nanti kursi rodanya ketinggalan dong, Pak.
Kondisi mata saya.
Sangat parah, Pak.
Akan normal kembali.
Apa tidak ada solusi lain?
Dunia kedokteran kan udah canggih.
Agar Bapak bisa melihat kembali.
Dan itu pun.
Prosesnya sangat rumit.